Melakukan sesuatu yang menurut senior ini salah.
Penindakan ini persepsi senior junior.
Ini kebetulan taruna tingkat 1 semua nih yang 4-5 orang ini.
Melakukan sesuatu yang menurut senior ini salah.
Apa yang dilakukan? Dia masuk kelas menggunakan baju olahraga.
Menurut senior ini enggak tidak.
Ada satu kalimat dari mereka yang kemudian.
Kemudian dari korban mengatakan.
Karena dia merasa bahwa dia adalah ketua kelompok.
Maka kemudian dilakukan penindakan.
Penindakan yang dilakukan ini menggunakan kekerasan tangan kosong.
Ya, saya ini sangat tidak boleh.
Nah, motifnya tadi kehidupan mereka nih.
Kalau bisa disimpulkan mungkin ada arogansi senioritas.
Karena merasa tadi mana yang paling kuat.
Titik tolak untuk melakukan penyelidikan yang lebih.